Pasca banjir Kemang yang terjadi 28 Agustus lalu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menindaklanjuti sejumlah bangunan yang melanggar izin pembangunan dengan mengambil lebar Sungai Krukut.
Proses normalisasi Kali Krukut di Kemang sudah dilakukan sejak akhir September lalu.
Namun pengerukan Kali Krukut di Kemang ini bukan solusi utama untuk mengurangi potensi banjir.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan akan menindaklanjuti sejumlah bangunan yang mengambil lebar Sungai Krukut di Kemang.
Sejumlah bangunan yang memiliki IMB ini nantinya akan dibeli sebelum dilakukan normalisasi sungai secara menyeluruh.
Udah, itu kita pasti sikat. Tapi langkah Pemprov seperti apa kalau? Sikat, normalisasi. Udah mulai, Meskipun udah ada.
Iya, enggak, kita harus bayar. Kalau sekarang sungainya 20, tinggal 1,5 meter, kamu mau balikin nggak?